Terkait PTM, memang sudah ada beberapa sekolah yang.
Kemarin setidaknya sudah ada 7 sekolah yang
Kita tutup untuk sementara waktu ya. Tapi kita lihat perkembangannya, memang belum diizinkan. Tapi kan barangnya udah pasti.
Tadi sudah Ibu posting di GC.
Untuk penilaian kelompok 2 dan kelompok
Tapi sayangnya tidak mungkin.

Ini memang terkait PTM.
Memang sudah ada beberapa sekolah ya.
Kemarin setidaknya sudah ada 7 sekolah.
Yang kita tutup untuk sementara waktu ya.
Nanti kita lihat perkembangannya.
Memang belum ditutup ya semuanya.
Karena Jakarta masih memenuhi syarat.